Klub West Bandit Solo dan Louvre Dewa United Surabaya berambisi dapat memberikan kejutan pada penampilan perdana mereka di babak playoff kompetisi Indonesian Basketball League.
West Bandit Solo merupakan tim debutan di IBL tahun ini.
Sementara bagi Levi Dewa United, tahun ini adalah tahun kedua keikutsertaan mereka pada kompetisi bola basket tertinggi tanah air.
Ya, namun sayangnya informasi ini juga akan sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Today pada pagi ini.
Dan saya Maggie Kalista, terima kasih atas kebersamaan Anda.
Selalu sehat dan Sampai jumpa.
Tim pendatang baru pada kompetisi IBL 2021 West Bandit Solo membuktikan diri sebagai tim yang tidak bisa dianggap remeh dengan mampu lolos ke babak playoff.
Namun konsistensi masih menjadi pekerjaan rumah yang harus dibenahi oleh anak-anak asuhan pelatih Raul Miguel Hadinoto ini.
Di babak playoff, West Bandit akan kembali berhadapan dengan Prawira Bandung, tim yang dua kali mengalahkan mereka di babak reguler.
Jadi beberapa kejadian dalam game-game kemarin kita ada.
Udah leading jauh, kita terus kita bisa kendor, bisa kalah.
Nah, itu yang kita fokusin di situ, bagaimana di quarter terakhir, di menit-menit terakhir seperti 4 menit ke bawah itu kita lebih konsisten.
Baik dalam pertahanan maupun dalam penyerangan gitu yang paling penting gitu.
Keunggulan Prawira Bandung di posisi big man akan coba diatasi dengan menyiapkan game plan khusus.
Pertemuan antara guard West Bandit Widianta Putra Teja dengan guard Prawira Bandung Abraham Damar Grahita juga akan menarik untuk ditunggu.
Kalau saya sendiri sih sudah siap ya, maksudnya saya mentally, physically udah siap untuk emang lawan mereka.
Karena kita tahu dari awal setelah regular season ya emang lawannya kita bakal mereka.
Persiapan dan evaluasi jelang babak playoff juga dilakukan klub Louvre Dewa United Surabaya.
Bertemu Bima Perkasa Jogja di babak playoff, Louvre akan mencoba membalas dua kali kekalahan yang diderita di babak reguler.
Salah satu kekuatan Louvre pada musim ini adalah hadirnya Jamar Andre Johnson serta Kevin Moses.
Yang mampu menunjukkan penampilan apik sepanjang babak reguler.
Kita banyak belajar dari Bima Perkasa, bagaimana kita cara menghadapinya gitu loh.
Kita mempelajari dia selama 2 minggu untuk menjelang playoff ini.
Banyak sekali evaluasi-evaluasi yang kita coba gitu loh untuk nanti di playoff itu sih.
Babak playoff hingga final IBL akan berlangsung mulai tanggal 23 Mei hingga 6 Juni 2021 di Mahaka Arena Kelapa Gading, Jakarta.
Pemenang antara West Bandit versus Prawira.
Bandung akan bertemu dengan Satria Muda Jakarta.
Sementara Pelita Jaya Jakarta akan menunggu lawan berdasar hasil antara Louvre Dewa United versus Bima Perkasa Jogja.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.